Ya, dari awal dekade tahun 2000-an hingga sekarang aksi terorisme terus mengguncang Indonesia.
Selain mengakibatkan ratusan orang tewas dan terluka, aksi teror atas nama jihad ini juga mengganggu stabilitas keamanan.
Sedikitnya 5 kelompok jaringan teroris telah teridentifikasi.
Nah, sebagian dari mereka terafiliasi dengan jaringan teroris internasional.
Seperti misalnya Al-Qaeda, ada juga Moro Islamic Liberation Front di Filipina.
Dan yang terbaru Islamic State of Iraq and Syria atau ISIS.
Lalu seperti apa sebenarnya perkembangan gerakan terorisme di Indonesia dan sejauh mana keterkaitan antar kelompok?
Ini menjadi bahasan Insight.
Kali ini. Bersama saya, Desi Anwar.
Ya, meski penangkapan terhadap sejumlah kelompok teroris berhasil.
Dilakukan. Aksi terorisme masih terus terjadi di Indonesia.
Aksi teror yang menimbulkan korban jiwa maupun luka terjadi di ibu kota dan di beberapa daerah di Indonesia.
Selain menangkap kelompok teroris, polisi juga mengamankan sejumlah bom aktif yang siap diledakan.
Pada 25 Desember 2016, tim Densus 88 dibantu Polres Purwakarta dan Satpol Air melakukan penggerbekan.
Di sebuah kolam terapung di Waduk Juanda Jatiluhur, Desa Karanglayung, Kecamatan Jatiluhur, Purwakarta.
Dalam penggerbekan, tim gabungan dan empat terduga teroris sempat terlibat baku hantam dan saling tembak.
Dua terduga teroris tewas, sedangkan dua lainnya berhasil ditangkap.
Densus 88 juga menggerebek rumah kontrakan di Kampung Curug, Setu, Tangerang Selatan, Banten.
Di tempat tersebut, anggota Densus 88 terlibat baku tembak dengan penghuni rumah.
Dari empat penghuni rumah tewas.
Polisi dapat menemukan lokasi rumah kontrakan para terduga teroris ini setelah mendapat informasi dari Adam yang telah ditangkap sebelumnya.
Di lokasi ini, polisi menyita bom aktif yang siap diledakkan.
Anggota Densus 88 juga menangkap tiga terduga teroris di kawasan Bekasi, Jawa Barat.
Ketiganya terdiri atas dua laki-laki, M. Nur Solihin dan Agus Supriyadi, serta seorang perempuan, Dian Yulianovi.
Solihin dan Agus ditangkap di Jalan Layang Kalimalang, Bekasi, sedangkan Dian dicokok di rumah kontrakan di Jalan Bintara Jaya 8, Bekasi.
Di rumah kontrakan, petugas menyita bom panci yang akan digunakan untuk aksi teror.
Mereka yang ditangkap ini diduga beroperasi dalam jaringan yang berhubungan dengan anggota ISIS dari Indonesia, Bahrun Naim.
Di Surakarta, sebuah aksi bom bunuh diri terjadi di depan Mapolresta Surakarta.
Ledakan terjadi di depan penjagaan Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu atau SPKT Mapolresta Surakarta.
Ledakan bom menyebabkan satu orang tewas dan satu anggota polisi mengalami luka-luka.
Dari hasil olah TKP, polisi menemukan sejumlah barang bukti, di antaranya gotri dan residu bubuk mesiu yang digunakan pelaku untuk menyerang Mapolresta Surakarta.
Serangan teror juga terjadi di ibu kota Jakarta.
Aksi teror bom dan baku tembak terjadi di kawasan Thamrin, Jakarta Pusat pada 14 Januari 2000.
Ledakan bom terjadi di pos polisi lalu lintas dan di dalam gerai Starbucks.
Aksi teror ini menyebabkan 4 warga sipil tewas dan sedikitnya 26 orang terluka.
Empat pelaku teror juga tewas. Dua orang tewas akibat bom bunuh diri, sedangkan dua lainnya tewas tertembak polisi.

Sementara itu, di Poso, Sulawesi.
Sulawesi Tengah, baku tembak terjadi di kawasan Tambarana, Pegunungan Biru, di pesisir utara Kabupaten Poso pada 18 Juli 2000.
Dalam baku tembak itu, tim gabungan TNI Polri yang tergabung dalam Satgas Tinombala menewaskan dua teroris yang diyakini sebagai Santoso dan orang kepercayaannya, Muhtar.
Operasi Tinombala yang dimulai pada Januari 2016 masih terus melakukan pengejaran terhadap sisa anggota kelompok teroris Mujahidin.
Indonesia Timur, pimpinan Santoso tersebut.
Ya, memang aksi terorisme telah mengguncang Indonesia selama lebih dari satu dekade.
Tidak hanya mengganggu stabilitas keamanan.
Aksi teror juga menyisakan penderitaan bagi para korbannya.

Apa saja yang melakukan aksi teror serta bagaimana keberadaannya di Indonesia.
Berikut saya berikan sedikit ulasannya.
Dan berikut ini beberapa jaringan teroris yang teridentifikasi di Indonesia.
Ada Jemaah Ansharut Tauhid atau JAT, dibentuk oleh mantan pemimpin Jemaah Islamiyah Abu Bakar Bashir pada tahun 2000.
4 tahun kemudian Jemaah Ansharut Tauhid ini masuk dalam daftar organisasi teroris asing oleh pemerintah Amerika Serikat.
Jaringan ini diduga kuat mendukung kelompok ISIS.
Kemudian jaringan berikutnya yang juga diduga mendukung ISIS adalah Mujahidin Indonesia Timur atau MIT.
Kelompok ini dipimpin oleh Abu Wardah alias Santoso, mantan kepala JAT Cabang Poso.
Pada bulan November tahun 2016 ini MIT merilis video yang menyebutkan kelompoknya sebagai prajurit negara Islam dan mengancam pemerintah serta kepolisian Jakarta.
Mujahidin Indonesia Barat.
Kelompok yang dibentuk pada akhir tahun 2012 ini dipimpin oleh Abu Roban yang tewas pada bulan Mei tahun 2012.
Kelompok ini bertujuan membuat kekacauan dan menimbulkan ketakutan.
Pergerakan Abu Roban juga terkait dengan kelompok Santoso di Poso.
Sebenarnya kelompok ini dilaporkan dibentuk di Malaysia pada akhir tahun 80-an oleh sekelompok ekstremis Indonesia.
Yang mengasingkan diri.
Jaringan kelompok ini tersebar di Indonesia, Malaysia, Filipina, Singapura, dan Thailand.
Tujuannya adalah mendirikan negara Islam di Indonesia dan wilayah lain di Asia Tenggara.
Dan beberapa aksi teror yang dilakukan oleh anggota JI ini adalah bom Bali pada tahun 2002.
Serta bom Hotel JW Marriott di Jakarta pada tahun 2000.
Dan kelompok berikutnya adalah Jemaah Anshar Daulah.

Kelompok ini merupakan sel baru dari jaringan teroris Bahrun Naim.
Kelompok ini juga bagian dari Jemaah Islamiyah dan berafiliasi dengan ISIS.
Ya, bagaimana perkembangan terorisme di Indonesia dan sampai sejauh mana pergerakan jaringan terorisme di Indonesia ini?
Setelah yang berikut kita lanjutkan pembahasan khusus mengenai terorisme di Indonesia.
Bersama seorang narasumber yang akan kami hadirkan di studio.
Tetaplah bersama Insight.
Ya, kita kembali dalam Insight. ISIS atau Islamic State of Iraq and Syria telah menjadi ancaman nyata di Indonesia.
Sejumlah aksi teror yang terjadi di tanah air dalam beberapa tahun ini diklaim terkait dengan gerakan ISIS.
Sejauh mana ISIS telah masuk ke Indonesia?
Dan kali ini saya telah ditemani oleh Solahuddin.
Peneliti Pusat Kajian Terorisme dan Konflik Sosial dari Universitas Indonesia.
Halo Bung Solah, apa kabar?
Ya, senang sekali berjumpa dengan Anda.
Ini Salahuddin ini agak unik karena sudah menulis buku ini yang.
Syarat dengan referensi NII sampai JI Salafi Jihadisme di Indonesia.
Ini pada tahun 2011 ya.
Dan tentu saja sejak tahun 2011 sampai sekarang juga masih ada aksi aksi teror itu di Indonesia.
Tapi sebelum kita masuk ke aksi terorisme itu sendiri.
Solah, karena sudah melakukan banyak riset dan lain.
Dari mana ini sumber sumbernya biasanya dan resource yang Anda miliki itu didapati selama ini?
Selama ini ke dalam penelitian-penelitian saya.
Saya selalu mengandalkan ada dua sumber informasi.
Yang pertama adalah saya sangat mengandalkan.
Kepada informasi informasi dari pengadilan.
Terutama seperti berita acara pemeriksaan.
Untuk menulis buku itu saya misalkan mengumpulkan semua data BAP dari tahun 78, 79 sampai tahun 2002.
Jadi karena informasi-informasi dari pengadilan itu begitu kaya.
Banyak informasi-informasi yang tidak tersedia di publik.
tetapi selain itu juga saya coba verifikasi semua informasi informasi pengadilan

Pengadilan tersebut dari para pelaku kejadian tersebut.
Jadi saya coba wawancara para pelaku komando jihad di tahun 70-an.
Sampai tahun 2002 saya wawancara juga para pelaku bom Bali.
Jadi dari dua sumber informasi itulah kemudian saya bisa melakukan penelitian yang saya pikir jauh lebih solid.
Dan satu lagi yang terakhir, sumber informasi itu biasanya saya juga banyak belajar dari pemahaman-pemahaman mereka.
Yang banyak diterbitkan dalam buku-buku milik mereka.
Saya sendiri mungkin sekarang sudah mengkoleksi lebih dari 1.000 buku-buku yang berkaitan dengan faham ini.
Dan akan menulis volume kedua tentunya.
Saya ada rencana begitu.
Ya, ini kalau kita lihat ini kan syarat dengan sejarahnya juga.
Apalagi Darul Islam di sini atau NII dan juga asal usul jemaah Islamiyah itu sendiri.
Kita awali tahun 2016 dengan bom.
Ya, kita akhiri dengan upaya untuk melakukan bom bunuh diri.
Bom panci itu yang kali ini dilakukan oleh pelakunya seorang perempuan.
Nah, khusus untuk sejak tahun 2014 2016 ini, di mana kita melihat cukup banyak beberapa aksi teror.
Itu apa yang kita bisa pelajari?
Kalau kita lihat dari misalkan gini.
Kalau kita lihat dari sisi pelakunya.
dari dua ribu empat belas sampai dua ribu enam belas

Hampir semua pelaku aksi teror ataupun plot teror yang berhasil digagalkan polisi.
Adalah orang-orang yang sering mengaku dirinya sebagai Ansarud Daulah.
Ansarudaulah itu nama generik untuk para pengikut ISIS.
Jadi mayoritas aksi-aksi teror itu dilakukan oleh orang-orang yang menjadi pendukung ISIS di Indonesia.
Di Indonesia ya?
Yang menariknya, pertanyaannya adalah kenapa mereka melakukan aksi teror?
Itu yang jadi pertanyaan menurut saya cukup penting.
Kalau kita lihat data 2014 sampai 2016.
Itu sangat menarik.
Jumlah aksi teror atau plot teror jumlahnya hanya 6.
Tetapi pada tahun 2015 tiba-tiba aksi teror dan plot teror meningkat menjadi 22 kasus.
Di 2016 itu sekitar 19 kasus.
Pertanyaannya kenapa pada tahun 2004?
Aksi teror di Indonesia menurun dan tiba-tiba tahun 2015, 2016 Justru meningkat. Justru meningkat.
Jawabannya adalah, pertama, pada tahun 2014 sudah muncul pikiran di kalangan kaum ekstremis di Indonesia.
Bahwa jihad di Indonesia, jihad di Syria jauh lebih utama daripada jihad di Indonesia.
Yang terjadi adalah kemudian berangkatlah banyak sekali kaum ekstremis yang berangkat ke Syria.
Mereka hijrah ya ke sini.
Hijrah ke Syria.
Tetapi di tahun 2015 terjadi perubahan politik, terutama di Turki.
Setelah ISIS melakukan penyerangan di perbatasan Turki.
Yang terjadi kemudian pemerintah Turki awalnya yang melonggarkan perbatasannya kemudian memperketat perbatasannya.
Yang terjadi kemudian apa?
Yang terjadi kemudian orang-orang yang mau berangkat ke Syria menjadi sulit.
Banyak sekali deportis-deportis dari Indonesia.
Orang-orang Indonesia yang mau berangkat ke Syria ditangkap di perbatasan.
Dari tahun 2015 sampai 2016 ini sudah lebih dari 250 orang yang ditangkap di perbatasan Turki dan dikembalikan.
Setelah itu muncullah kemudian seruan dari salah satu tokoh ISIS di Indonesia namanya Aman Abdurrahman.
Yang kemudian juga disusul.
Seruan dari seorang mantan almarhum juru bicara ISIS, Abu.
Muhammad Al-Adnani yang mengatakan kalau seandainya pintu hijrah ditutup, bukalah pintu jihad di negeri sendiri.
Dan seruan itu ditujukan kepada orang-orang yang sudah berbaiat kepada ISIS.
Itulah yang kemudian membuat para pendukung ISIS mengalihkan aksinya di Indonesia.
Karena pintu jihad ke Syria sudah tertutup.
Iya, dan metodenya juga kalau kita lihat.

Tapi kita lihat misalnya yang di Paris ya.
Dan juga terakhir di Berlin.
Dan juga di Belgia.
Di mana serangan-serangan ini ke soft target ya istilahnya sebutannya.
Tapi ini kita kan lihat ada beberapa kan kelompok ya sekarang kita sebut ada JAT, ada MIT yang di Poso misalnya.
Apa yang membedakan antara AD ini, Ansarul Daulah ini dengan misalnya kelompok-kelompok yang lain?
Dan kaitannya juga dengan Bahrun Naim yang kita sebut sebagai yang.
Istilahnya yang di Syria yang mengendalikan lah rencana rencana terorisme di Indonesia ini.
Di Indonesia sendiri kan sebenarnya banyak kelompok kelompok ekstremis yang secara terbuka menyatakan dukungan kepada ISIS.
Kemudian belakangan sejak tahun 2015 beberapa kelompok-kelompok tersebut membubarkan diri.
Mereka punya cita-cita untuk menyatukan seluruh kelompok yang mendukung ISIS di bawah satu payung organisasi.
Mereka kemudian membentuk yang namanya Jamaah Ansarul Khilafah Islamiyah.
Organisasi seperti JAT, Jamaah Ansharut Tauhid, pimpinan Abu Bakar Ba'asyir membubarkan diri.
Melebur ke dalam Jamaah Ansarul Khilafah.
Kelompok Tauhid wal Jihad pimpinan Aman Abdurrahman membubarkan diri.
Kemudian bergabung dengan Jamaah Ansarul Khilafah.
Tetapi problemnya ternyata di Indonesia.
Menyatukan sebuah organisasi bukan soal yang mudah.
Ada beberapa pendukung ISIS juga yang kemudian menolak untuk bergabung dalam organisasi baru itu.
Makanya kalau kita hitung sebenarnya di Indonesia lebih dari 5-6 organisasi yang mendukung ISIS.
Tetapi mereka semua tidak melebur ke dalam satu organisasi payung.
Itu juga menjadi soal.
Tapi biasanya apa? Kenapa begitu sulit untuk meleburkan?
Padahal kan mungkin dari segi cita cita.
Atau inilah garis pemikirannya itu mirip ya atau sama?
Ada soal misalkan tentang konflik primadona.
Tentang kenapa bukan saya menjadi pimpinan.
Kenapa Aman Abdurrahman yang punya, yang kalau dibilang jihad kredensialnya masih rendah.
Baru terlibat dalam gerakan-gerakan jihad hanya di awal tahun 2000.
Diangkat menjadi pimpinan yang paling.
padahal ada misalkan orang lain
Padahal ada misalkan orang-orang yang sudah terlibat dalam gerakan-gerakan ini sejak tahun 70-an.
Kok tidak diangkat menjadi pimpinan?
Sehingga kemudian dia membentuk satu kelompok baru.
Jadi ada semacam kompetisi antara mereka.
Nah, di sisi lain kompetisi-kompetisi inilah itu membuat Indonesia semakin rentan.
Kenapa saya bilang semakin rentan?
Karena kompetisi ini menyebabkan di antara masing-masing kelompok ini berlomba-lomba.
Untuk mendapatkan rekognisi pengakuan dari ISIS.

Caranya dengan melakukan amaliyat di Indonesia.
Nah, oleh sebab itu sekarang kita lihat ya juga amaliyat yang dilakukan oleh perempuan.
Nah, ini kita sudah lihat juga di beberapa bagian negara perempuan juga dilibatkan.
Bahkan dalam usia yang sangat muda.
Ini di Indonesia ini merupakan bagian dari skenario nya bahwa perempuan semakin dilibatkan.
Dan ini menurut saya sebuah perkembangan terbaru.
Dulu pandangan bahwa jihad perempuan itu reproduksi.
Dia melahirkan anak-anak yang kelak akan menjadi mujahid.
Tetapi belakangan sejak 2015, sejak ISIS dalam majalah Dabiq menyerukan perempuan-perempuan juga bisa melakukan amaliyat.
Mulailah banyak orang yang mulai berpikir, perempuan-perempuan itu untuk melakukan amaliyat yang serupa.
Bukan satu orang loh.
Satu orang Dian yang gagal.
Tetapi satu orang yang juga merencanakan untuk melakukan aksi serupa di.
berhasil ditangkap sebelumnya
Berhasil ditangkap sebelum dia melakukan aksinya.
Jadi memang ini sebuah perkembangan baru kalau kita bilang dalam sejarah teror di Indonesia, perempuan menjadi salah satu pelaku bom bunuh diri.
Kita istirahat sebentar, Salahuddin.
Menarik sekali perbincangan kita ini dan pembahasan mengenai ancaman ISIS di Indonesia ini kita akan lanjutkan sesaat lagi.
Terorisme dan konflik sosial ini.
Dan juga orang-orang yang dulu berlatih di Afghanistan misalnya. Tapi kalau kita lihat ada semacam penurunan dari
Mungkin Solahuddin bisa apa perbedaannya dengan generasi sekarang lah istilahnya.
Banyak di Indonesia 3 tahun belakangan ini.
Yang kita juga bersyukur.
Adalah kapasitas dari pelaku.
Teror juga sangat rendah.
Kalau dulu misalkan kita ingat.
Bom Bali itu Itu mereka menggunakan C4.
Bahan peledaknya. Dan jumlah yang tewas juga 202.
Tetapi kalau kita lihat belakangan ini.
Lebih banyak menggunakan bom bom yang.
Sangat sederhana yang biasa mereka sebut.
Dengan istilah bom pipa.
Dari jumlah korban pun.
Kalau kita lihat khusus.
Untuk serangan bom, hampir.
Semua korban dari serangan bom itu.
Adalah pelaku bom bunuh.
Diri sendiri. Jadi target serangannya.
Malah tidak sampai meninggal.
Juga sangat amatiran.
Menjadi satu contoh kasus bagaimana.
Sebuah perencanaan aksi teror.
Dilakukan dengan sangat buruk.
Contoh paling gampang adalah untuk.
Pertama kalinya dalam sejarah teror di
Indonesia, pelaku bom bunuh.
Diri itu membawa KTP.
Untung dia tidak membawa kartu keluarga.
Atau buku nikah. Atau
Kemudian aksi penusukan yang dilakukan.
Oleh Sultan di Tangerang.
Bulan September lalu, pelakunya.
Bisa membawa NPWP.
Artinya dulu itu.
Tidak pernah dilakukan sehingga polisi.
Selalu mengalami kesulitan.
Untuk mengidentifikasi si pelaku.
Sehingga jaringan dengan sangat cepat.
Menghilang. Sekarang ini begitu.
Aksi teror terjadi hanya.
Dalam hitungan detik polisi segera.
Mengetahui siapa bahkan pelakunya. Sebelum aksi teror.
Dilakukan, polisi sudah berhasil untuk.
Menciduk mereka. Jadi apa sebenarnya?
Yang membuat sangat berbeda.
Sekali kapasitas. Kapasitasnya begini.
Bahwa sebenarnya alumni-alumni.
Afganistan itu masih ada.
Di Indonesia. Alumni-alumni Moro.
Yang juga punya kapasitas militer.
Yang hebat masih ada sekarang ini.
Yang jadi persoalan mayoritas.
Ataupun alumni-alumni Afghanistan.
Sekarang ini justru menjadi pihak.
Yang menentang ISIS.
Kita tahu bahwa konflik di Syria.
Sendiri terpecah. Ada misalkan.
Kelompok yang berafiliasi dengan
Al Qaeda kayak Jabhah Fatsam.
Atau Jabhat Nusra itu justru berperang.
Melawan ISIS. Kasus.
Yang terjadi di Syria itu juga.
Terbawa ke Indonesia.
Di Indonesia kelompok-kelompok.
Terbelah menjadi dua. Ada yang
Mendukung ISIS dan ada yang
Anti ISIS di Indonesia ini.
Bahkan kalau kita ingat.
Diri berbaiat kepada.
Abu Bakar al-Baghdadi dan.
Mengeluarkan fatwa kepada seluruh
Anggota JAT untuk.
Berbaiat kepada ISIS, ternyata.
Mayoritas pengurus JAT.
Anak kandungnya menolak.
Itu yang menjadi buntut perpecahan.
JAT akhirnya pecah.
Menjadi dua, jamaah.
Ansarut Tauhid yang berpihak kepada ISIS.
Muncul kemudian Jamaah Ansarus Syariah.
Yang berpihak kepada yang anti ISIS.
Dan ini berpengaruh kepada kesiapan mereka.
Preparasi dan lain sebagainya.
Kalau begitu bagaimana?
Mengenai pendanaan, apa yang
Berbeda pada saat ini.
Dari mana mendapatkan?
Nah, ini yang menarik bahwa kalau kita lihat.
Di tahun 2002, sumber-sumber.
Pendanaan itu memang mengandalkan.
Sumber pendanaan dari luar negeri.
Tadi di persidangan.
Misalkan Ali Gufron secara terang-terangan.
Mengatakan sumber dana mereka dari
Al Qaeda, Osama bin Laden. Jumlahnya juga besar.
Jumlahnya cukup besar.
Nah, sekarang kalau kita lihat sumber pendanaan.
Sebenarnya lebih variatif. Sejak 2009.
dua ribu sepuluh sampai dua ribu lima belas
Banyak mereka mengandalkan sumber-sumber.
Dana lokal. Pertama, mereka
Dari orang-orang yang mereka sebut.
Simpati dengan mereka. Yang kedua,
Mereka banyak melakukan aksi aksi.
Perampokan. Dari aksi-aksi perampokan.
Itu mereka mendapatkan dana.
Yang digunakan untuk operasi jihad.
Tetapi sejak dua.
Fenomena yang cukup menarik adalah.
Kemudian masuknya kembali.
Dana-dana dari luar.
Termasuk kalau kita bicara bom Thamrin.
Ada dana sekitar 200 juta.
Rupiah dari Syria.
Masuk ke Indonesia untuk.
Membiayai operasi teror di Indonesia.
Bahwa apa yang dulu terjadi dan
Sempat berhenti, dana-dana dari luar.
Yang sempat berhenti, sekarang.
Kembali masuk ke Indonesia.
Tapi dengan adanya akhir-akhir ini.
Misalnya serangan dari.
Pihak Rusia dan Turki.
Ke Syria dan juga ke Aleppo.
Dan di mana ada beberapa.
Merupakan basis ISIS.
Juga sudah mulai mereka ke.
Terancam lah istilahnya.
Apa nanti yang akan terjadi pada
Khususnya orang orang Indonesia yang.
Berada di yang ikutlah.
Syria. Ini.
Implikasinya bagaimana ke depannya?
Karena mereka sudah.
Ya mungkin kembali lagi ya ke Indonesia.
Dengan pengalaman perang di sana.
Ada beberapa skenario.
Yang mungkin terjadi.
Seandainya misalkan basis basis ISIS.
Di Syria dan Irak sudah.
Dihancurkan. Salah satunya.
Bisa saja mereka kemudian pindah.
Ke wilayah-wilayah perang.
Lainnya, contohnya misalkan ke Yaman.
Itu salah satu pilihan yang mungkin.
Terjadi. Pilihan yang lain adalah.
Kembali ke Indonesia.
Tetapi yang jadi soal juga tidak terlalu.
Mudah untuk kembali ke Indonesia.
Karena setahu saya terutama.
Densus 88 sudah punya data.
Yang cukup akurat.
Tentang siapa orang-orang yang ada.
Di sana. Nah, yang menarik menurut saya.
Adalah pilihan yang ketiga.
Yang kemungkinan besar itu justru yang.
Terjadi. Pilihan ketiga adalah.
Bukan datang kembali ke Indonesia.
Tapi justru datang ke.
Dianggap adalah wilayah.
Di Asia Tenggara yang paling.
Kuat pendukung ISISnya.
Hampir lima kelompok.
Pendukung ISIS yang ada di Filipina.
Sudah bersatu dalam satu organisasi payung.
Dan mereka punya kepemimpinan.
Abu Sayyaf dari Basilan.
Kemudian juga kenapa Filipina
Menjadi tempat yang akan disukai.
Oleh para returnee dari.
Syria dan Irak? Karena di sana.
Juga kelompok-kelompok ISIS.
Sudah menguasai wilayah-wilayah.
Di Basilan, mereka punya yang
Disebut dengan istilah Kaidah Aminah.
Daerah basis, di mana di daerah.
Basis tersebut mereka mendapatkan.
Dukungan logistik dari masyarakat.
Kemudian sehingga mudah sekali.
Ketika mereka melakukan operasi.
Militer di sana. Selain itu juga.
Filipina sangat disukai menurut.
Saya oleh para returnee.
Ke depan. Karena begitu mudahnya.
Akses terhadap peralatan militer.
hal hal tersebut suatu hal yang sangat berguna
Tersebut sulit ditemui di Indonesia.
Apalagi karena di daerah Mindanao atau
Di Moro itu kan sudah bertahun-tahun ya mereka ya.
Konflik dan mereka sudah.
Pengalaman di medan perang cukup.
Lama ya. Nah, ini.
Kalau kita lihat ini kan semua kan semacam.
Jaringan transnasional lah, inilah yang.
Namanya ke khilafah itu negara.
Islam ya, ISIS itu sendiri.
Ini bagaimana Indonesia?
Dilihat di mata pusatnya.
Di Raqqa atau di Syria.
Apalagi kalau kita.
Tadi Sola mengatakan ada kompetisi.
Antara para pemimpin di sini. Apa
Sebenarnya yang mereka inginkan?
Dan apakah bisa tercipta?
Di daerah Asia Tenggara.
Ini bagian dari khilafah.
Atau tulisan-tulisan ataupun.
Statement-statement dari tokoh-tokoh ISIS tentang.
Asia Tenggara. Mereka sebenarnya.
Punya harapan besar bahwa di Asia Tenggara.
Itu mereka akan mampu membuat.
Sebuah wilayah provinsi.
Provinsi yang merupakan bagian.
Dari ISIS. Tetapi untuk di Indonesia.
Sendiri, proses untuk pembentukan.
Provinsi atau wilayah itu menjadi sulit.
Kenapa jadi sulit? Karena tadi.
ISIS menetapkan beberapa.
Persyaratan sebuah wilayah.
Untuk dijadikan sebuah.
Wilayah ISIS. Salah satunya.
Adalah seluruh organisasi tersebut.
Harus bersatu dalam satu organisasi.
Payung dan di bawah satu kepemimpinan.
Di Indonesia itu.
Tidak terjadi. Nah, itu.
Yang paling mungkin terjadi justru di
Abu Sayyaf itu.
Yang itu yang menyebabkan.
Menurut saya ke depan justru.
Yang paling berbahaya itu wilayah.
Yang ada di Asia Tenggara adalah.
Filipina. Tetapi kita juga harus.
Tidak lagi melihat kasus teror sebagai
Tapi ini semua merupakan bagian.
Bagian dari yang jaringan internasional, ya. Dan
Jadi tidak lepas.
Dengan apa yang terjadi di.
Dunia luar. Kita Indonesia merupakan.
Bagian yang lumayan cukup penting ya.
Dalam pemetaan ini.
Tapi setelah informasi berikut ini kita lanjutkan.
Pembahasan mengenai terorisme di.
Indonesia. Tetaplah bersama Insight.
Masih bersama Insight.
Kita lanjutkan pembahasan mengenai dinamika.
Gerakan terorisme di Indonesia.
Saya ditemani oleh Salahuddin, peneliti Pusat.
Kajian Terorisme dan Konflik Sosial.
Dari Universitas Indonesia.
Kita lihat ini kan tadi.
Disebutkan merupakan sebuah jaringan.
Yang sifatnya transnasional kita lihat.
Tahun 2016 ini juga.
Syria dan jatuhnya.
Pengungsi begitu banyak.
Keluar dari Syria lewat Turki.
Dan juga mereka masuk ke.
Eropa, dan di Eropa juga kita lihat.
Aksi aksi teror yang.
ISIS ya, termasuk di.
Kalau kita lihat dulu.
Dengan aksi aksi teror.
Jemaah Islamiyah yang dulu.
Kita sebutkan khususnya.
Pemicu bom Bali dan.
Itu dari segi motif.
Ya. Perubahan atau perbedaan yang mendasar.
Itu apa sebenarnya?
Kalau kita lihat di motif.
Sebenarnya yang dilakukan oleh.
Kelompok JI di awal tahun 2000-an.
Sebenarnya kan lebih respon terhadap.
Fatwa dari Osama bin Laden.
Waktu itu Osama bin Laden mengeluarkan.
Fatwa yang mengatakan.
Sipil maupun militer Amerika.
Dan sekutunya di mana pun.
Dan kapan pun. Ini adalah sebagai.
Sebuah aksi pembalasan.
Terhadap apa yang dilakukan oleh.
Amerika terhadap yang mereka.
Katakan umat Islam. Oleh sebab itu kita
Lihat ada 9/11 ya. Persis.
Di bom dan lain sebagainya. Itu motif.
Terbesarnya. Bukan hanya.
Waktu itu Al-Qaeda menyerukan.
Hanya menyediakan fatwa, tetapi.
Juga logistiknya juga.
Mereka bantu. Nah.
Sekarang ini kalau kita lihat.
Para pendukung ISIS di Indonesia.
Sebenarnya cita-cita utamanya.
Pemerintahan Indonesia ini yang.
Dianggap sebagai pemerintahan togut.
Atau pemerintahan murtad.
Buat para pendukung ISIS.
Kalau kita lihat ajarannya.
Islam itu intinya ada dua.
Yang pertama adalah tauhid, yang kedua.
Kufur bitogut itu adalah.
Jadi sebenarnya kalau saya lihat.
Yang dilakukan oleh.
Kelompok ISIS sebenarnya.
Kepada pemerintah lokal.
Makanya kalau kita lihat serangan-serangan.
Yang dilakukan oleh kelompok ISIS.
Kalau lihat dari target-target.
Serangannya sejak 2000.
Lebih banyak target-target.
Serangannya itu diarahkan.
Kepada apa yang mereka sebut dengan.
Near enemy, musuh yang dekat.
Siapa musuh yang dekat itu?
Musuh yang dekat itu adalah.
Aparat pemerintah Indonesia.
Lebih khususnya mereka selalu menyebutkan.
Dengan istilah Ansarut Togut.
Atau tentaranya Togut.
Lebih khusus lagi mereka.
Mentargetkan para polisi.
Nah, itu yang berbeda.
Kalau dulu kita lihat dari kelompok.
Jamaah Islamiyah, ketika kita
Bicara tentang target serangan.
Target serangan dari kelompok.
Jamaah Islamiyah lebih diarahkan.
Kepada apa yang mereka sebut.
Dengan istilah far enemy.
Atau musuh yang jauh. Oleh sebab itu misalnya.
Di Bali, di bom Bali itu.
Adalah turis-turis asing, walaupun.
Pada kenyataannya banyak juga justru.
Mayoritas adalah orang Indonesia. Orang Indonesia.
Tewas. Nah, kalau kita bicara
Mengenai kekuatan ya, tadi disebutkan.
Ada lima kelompok yang berbayat kepada.
ISIS itu kita bicara.
Berapa orang sih persisnya?
Paling gampang sebenarnya kalau kita.
Mau menghitung jumlah dari.
Anggota ISIS misalkan.
Yang di Indonesia atau yang dari
Warga negara Indonesia paling.
Gampang hitungnya begini.
Lebih dari 340-an.
Orang yang sudah.
Ditangkap, terlibat kasus.
teror sepanjang dua ribu empat belas dua ribu enam belas
Semuanya adalah mayoritas.
Pendukung ISIS, jumlahnya 300-an.
Sekian. Ditambah dengan
Para deportees. Jumlah.
Deportees sampai sekarang lebih dari 200.
Kemudian kita bicara tentang.
Orang-orang Indonesia yang ada.
Di Syria. Menurut.
Kepolisian jumlahnya lebih dari 500.
Dengan beberapa orang-orang yang belum.
Jumlah para pendukung ISIS ini.
Lebih dari 1.000 orang.
Tapi mereka yang langsung terlibat ya?
Atau ini tidak termasuk?
Paling tidak orang-orang yang sudah berbaiat.
Kalau yang sudah
Terlibat aja kita bisa hitung.
Itu sudah lebih.
Di angka hampir 800 orang.
Karena kita tahu bahwa.
Yang deporti 250-an lebih.
Kemudian yang terlibat kasus.
Yang ada di sana 500-an.
Hampir 1.000 orang. Itu yang sudah.
Terlibat. Belum kita bicara tentang
Ini kalau angkanya kira-kira.
Saya kira di atas 1.000.
Mungkin di antara
Sampai 2.000 orang. Nah, yang
Ini kan pola.
Beda lah kalau sekarang udah zaman media sosial.
YouTube dan lain sebagainya.
Dan kita lihat juga ini berlaku di negara-negara.
Asing di mana mungkin mereka sendiri.
Tidak pernah keluar lah dari.
Negara itu, tapi mereka dengan.
Video dan lain sebagainya.
Apalagi ISIS mereka sangat.
Canggih ya dalam melakukan.
Anak anak muda ini.
Misalnya untuk ikut. Ini.
Masih seperti itu pola.
Rekrut yang paling efektif?
Pola rekrutmen memang gini.
Kalau kita lihat bahwa media sosial penting.
Terutama kalau menurut saya.
Yang saya lihat itu adalah.
Mempercepat proses radikalisasi.
Dulu kalau kita lihat proses.
Radikalisasi di zamannya Jamaah Islamiyah.
Atau di zamannya Darul Islam.
Itu biasanya yang terjadi adalah.
Taklim-taklim khusus itu kan hanya terjadi seminggu sekali.
Ya kan? Kemudian materinya.
Juga berlangsung secara bertahap.
Sehingga proses radikalisasi itu.
Berlangsung lama sekali.
Bisa 2 tahun, 3 tahun,
Tahun. Tetapi dengan
Adanya sosial media, semuanya.
Menjadi lebih cepat. Misalkan.
Kita bicara proses radikalisasi.
Kenapa saya bilang bisa berlangsung lebih cepat?
Kita bicara tentang data.
Berapa jumlah channel Telegram?
Yang berafiliasi dengan ISIS.
Itu lebih dari
Channel Telegram yang berafiliasi.
Adalah informasi-informasi yang sangat radikal.
Dan ini bisa diakses di mana saja.
Termasuk oleh Dian Yulia.
Persis, diakses di mana saja dan kapan pun.
Dan hampir 24 jam.
Bisa diakses. Kalau kita bilang.
Dari satu channel saja, rata-rata.
Berita, informasi per hari.
Dan ini Kalau 60 berapa?
Ini terus-menerus tiap hari.
Hampir 24 jam.
Sehingga proses radikalisasi menjadi berlangsung cepat.
Tapi yang terlibat itu tadi.
Ada sekitar 800. Mereka.
Direkrut dengan pola.
Online ini atau dengan cara cara
Tadi yang seperti langsung lewat.
Taklim dan offline lah istilahnya.
Bahwa media sosial.
Dalam proses radikalisasi.
Yang dilakukan oleh kelompok ISIS, iya.
Tetapi yang terpenting.
Sebenarnya justru offline recruitment.
Karena buat mereka.
Terutama kan kita tahu kalau di dunia online.
Bisa jadi perempuan-perempuan.
Betul, itu yang terjadi.
Karena banyak sekali kasus-kasus penipuan.
Contoh yang kasus penipuan.
Yang cukup menghebohkan di channel Telegram belakangan ini.
Yang berniat hijrah ke Syria.
Dia sudah mengumpulkan uang.
Lebih dari 40 juta rupiah.
Dia kemudian mencari suami.
Untuk jadi mahram dia yang bisa.
Sama-sama berangkat ke Syria.
Akhirnya dia diperkenalkan secara online.
Dengan seorang laki-laki yang mengaku.
Pendukung ISIS dan berniat pergi ke Syria.
Kemudian apa yang terjadi?
Setelah uangnya diserahkan.
Bulan madunya selesai.
Laki-laki itu menghilang.
Sehingga di kalangan kelompok-kelompok ISIS.
Masih jauh lebih.
Offline itu di mana dan caranya seperti apa?
Mereka melakukan.
Dilakukan adalah dalam bentuk tausiah-tausiah.
Yang dilakukan dan secara terbuka.
Di banyak masjid-masjid.
Jadi mereka mengadakan satu kajian-kajian.
Ini masjid-masjid tertentu.
Dan ini sudah diketahui oleh.
Saya kira pihak kepolisian sudah tahu.
Kan problemnya tidak ada instrumen hukum.
Yang cukup memadai.
Untuk menjerat mereka.
Misalkan kita sebut.
Preemptif lah seperti di Amerika Serikat.
Kan kalau nge-tweet saja itu sudah menjadi.
Baca majalah Dabik aja sudah bisa ditangkap.
Di Indonesia tidak.
Di Indonesia tidak.
Karena kita punya problem dengan.
Undang-undang instrumen hukum yang relatif.
Sebenarnya masih sangat lemah.
Kenapa undang-undang terorisme di Indonesia?
Sebenarnya undang-undang terorisme ini dibikin menurut saya.
Dulu waktu itu terjadi yang namanya.
Bom Bali 2, Indonesia tidak punya.
Yang namanya undang-undang terorisme.
Kemudian apa yang terjadi?
Dengan sangat tergesa-gesa.
Mengeluarkan Perpu nomor 1, nomor 2.
Yang itulah kemudian diadopsi menjadi.
Jadi dalam waktu 6 hari.
Waktu itu membuat
Sebuah undang-undang terorisme tentu saja.
Undang-undang terorisme yang dibikin.
Dengan sangat tergesa-gesa akan.
Banyak sisi kelemahannya.
Belum sempurna lah.
Kita istirahat sebentar lagi, tapi kita masih akan lanjutkan pembahasan.
Kita mengenai terorisme di Indonesia. Tetaplah bersama kami. Ya, kita lanjutkan pembahasan mengenai terorisme di Indonesia. Saya ditemani oleh Salahuddin, peneliti Pusat Kajian Terorisme dan Konflik Sosial Universitas Indonesia. Tadi kita mengakhiri segmen sebelumnya dengan Undang-Undang Terorisme.
Di Indonesia yang memang dibuat dengan tergesa-gesa, tapi kalau tidak.
Di Amerika Serikat kalau kita nge-tweet.
Apa pun misalnya itu bisa dijadikan.
Barang bukti bahwa ada niat.
Sehingga orang itu bisa ditahan dan diperiksa.
Dan lain sebagainya. Nah, idealnya.
Apa? Karena salah satu yang menjadi.
Problem, apalagi kita negara demokrasi.
Menjunjung tinggi hak asasi manusia.
Privacy dan lain sebagainya. Jangan.
Misalnya kita memiliki seperti yang di Malaysia.
Jadi setiap gerakan, gerak gerik.
Atau ada surveillance itu kan.
Yang sering menjadi ini ya.
Balance atau keseimbangan antara.
Keperluan untuk bisa memonitor.
Tapi juga untuk menjaga privasi.
Bagaimana undang-undang ini? Kalau menurut saya.
Yang sekarang ini dalam soal pendekatannya.
Sudah sangat ideal.
Kan undang-undang terorisme di Indonesia.
Itu melakukan pendekatan law enforcement approach.
Penegakan hukum. Dengan melalui
Penegakan hukum, segala sesuatunya.
Harus bisa dibuktikan.
Secara hukum. Seseorang.
Tidak bisa ditangkap sembarangan.
Tanpa bukti hukum yang memadai.
Walaupun misalnya dia berceramah dengan
Menggunakan apalah gitu.
Untuk menginspirasi orang melakukan sesuatu.
Tidak boleh.
Tidak, satu sisi tadi saya bilang bahwa.
Pendekatannya tetap harus kita pertahankan.
Tetapi juga kita juga harus memasukkan.
Pasal-pasal yang berkaitan dengan.
Menurut saya agak aneh juga.
Misalkan dalam undang-undang terorisme.
Kita orang yang menyerukan.
Tidak bisa dijerat oleh undang-undang.
Terorisme karena tidak ada satu.
Pasal pun yang bisa menjeratnya.
Orang-orang yang berangkat ke Syria.
Misalkan melakukan aksi teror di Syria.
Ketika kembali tidak bisa.
Dijerat oleh Undang-Undang Terorisme.
Karena tidak ada satu pasal pun.
Saya kira pasal-pasal seperti itu.
Harus diperbaiki. Kemudian.
Juga pasal-pasal yang berkaitan dengan.
Kita tahu bahwa jumlah korban.
Aksi terorisme ini begitu banyak.
Tetapi di mana peran negara.
Kepada mereka. Itu juga menurut saya.
Dan mungkin pencabutan.
Kewarganegaraan misalnya bagi mereka.
Misalnya ke Syria dan lain sebagainya.
Itu bisa merupakan bagian yang.
Saya pribadi memungkinkan.
Dan itu bisa saja dilakukan.
Salah satunya dan itu dimasukkan ke dalam.
Undang-undang terorisme berkaitan.
Dengan soal pencabutan.
Hak warga negara.
Menurut Anda sendiri, bagaimana ya?
Profil mereka khususnya di Indonesia?
Kalau kita lihat misalnya di luar negeri itu.
Banyak anak anak muda termasuk ya perempuan.
Lewat online dan lain sebagainya.
Terinspirasi, apalagi misalnya kalau di Perancis.
Banyak anak generasi kedua.
Dari orang tua yang berasal.
Dari Timur Tengah ataupun Afrika Utara.
Misalnya mereka ada.
Di situ mungkin kegalauan.
Mungkin ketidakpuasan ekonomi.
Merasa didiskriminasi dan lain sebagainya.
Kalau di Indonesia sendiri.
Apakah ada perubahan dalam profil?
Siapa siapa yang ikut.
Atau akhirnya bersimpati.
Dan mendukung ya.
Kalau dilihat sebenarnya latar belakang orang-orang.
Yang terlibat dalam tindak pidana.
Latar belakangnya itu menarik beragam.
Beragam dalam pengertian ada.
Orang yang punya.
Tingkat pendidikan sangat rendah.
Misalkan seperti pelaku.
Hasan SD aja tidak tamat.
Tetapi kita juga menemukan orang yang
Punya tingkat pendidikan sangat tinggi.
Dr. Azhari dia lulusan dari luar negeri, ya kan?
Dilihat dari sosial ekonominya.
Ada orang-orang memang yang pendapatannya.
Sangat rendah, miskin.
Tetapi di sisi lain ada juga.
Terlibat dalam kasus teror.
Kasus teror di Aceh misalkan tahun 2011.
Pelatihan militer di Aceh.
Yang dibutuhkan itu didapatkan.
Dari dalam negeri. Itu.
Disumbang dari orang-orang kaya yang simpati.
Jadi kalau kita lihat latar belakang.
Mereka baik secara
Sangat variatif. Itu.
Yang membuat kita cukup sulit.
Sebenarnya untuk menentukan.
Faktor-faktor apa yang membuat
Apa namanya, menjadi pendorong mereka.
Terlibat dalam kelompok-kelompok.
Dan ini menurut saya satu tugas yang
Harus dilakukan oleh pemerintah.
Adalah mulai untuk.
Apa yang menjadi root causes?
Terorisme di Indonesia.
Karena kalau seandainya pemerintah Indonesia.
Bisa mengidentifikasi dengan baik.
Apa yang menjadi akar masalahnya?
Kita akan tahu apa yang
Sampai saat ini Anda sebagai peneliti.
Akar masalah utamanya itu sebenarnya di Indonesia itu.
Apa? Apakah mungkin di sini juga lebih ada.
Unsur ekonominya mungkin.
Anda sendiri melihat?
Kalau sebenarnya kalau kita mau.
Bicara secara lebih umum.
Di Indonesia itu ada tiga faktor.
Yang pertama adalah.
Disaffected person, orang-orang yang
Kecewa. Yang kedua adalah.
Enabling group. Ada kelompok-kelompok.
Yang memobilisasi orang-orang.
Yang kecewa ini. Dan yang ketiga,
Faktor yang cukup penting adalah.
Kekerasan yang membenarkan.
Nah, menariknya di Indonesia antara
Satu wilayah dengan wilayah yang lain.
Itu berbeda. Contohnya kalau kita.
Bicara tentang Poso.
Kita bisa melihat bahwa misalkan.
Orang-orang yang terlibat kasus Poso.
Itu adalah rata-rata.
Orang-orang korban-korban konflik.
Ada yang keluarganya meninggal.
Akibat konflik. Dan kemudian.
Mereka merasa tidak.
Mendapatkan rasa keadilan.
Yang kemudian itu.
Kekecewaan kekecewaan mereka itu.
Dimobilisasi oleh kelompok-kelompok ekstremis.
Yang kemudian mereka.
Juga meradikalisasi orang-orang yang.
Kecewa itu dengan mengatakan bahwa.
Aksi teror itu dibenarkan.
Dan pelakunya dijamin masuk.
Surga. Nah, kasus
Yang terjadi di Poso ternyata berbeda.
Dengan yang terjadi.
Misalkan di luar Poso.
Itu yang membuat sebenarnya.
Di Indonesia ini cukup kompleks.
Karena push dan pull factor.
Di satu wilayah.
Berbeda dengan push and pull factor.
Di wilayah yang lain.
Nah, ke depan ini bagaimana? Karena kita.
Bicara ini dalam konteks global.
Ya, ada dinamika politik global.
Juga sekarang yang sedang berubah.
Dan juga secara domestik di Indonesia.
Dinamis ya. Taruhlah.
Misalnya sekarang Donald Trump sudah terpilih.
Menjadi presiden Amerika Serikat.
Dan dia memiliki istilahnya.
Pendekatan yang sangat konfrontatif.
Dengan apa yang terjadi di.
Timur Tengah dan lain sebagainya. Di Indonesia.
Sendiri kita punya pilkada.
Dan juga kasus yang.
Akhir-akhir ini yang sekarang ada.
Gubernur Ahok misalnya. Nah, ini.
Apa Bung Solah melihat?
Ke depannya bagaimana ini akan menjadi.
Terorisme menurut saya.
Ke depan situasi menjadi semakin.
Kompleks. Kita tahu bahwa.
Persoalan politik luar negeri.
Akan selalu berdampak kepada.
Indonesia, terutama kepada
Kalangan ekstremis di Indonesia.
Apa yang terjadi di Syria menjadi
Inspirasi dari orang-orang yang
Ada di Indonesia. Jadi kita.
Tidak bisa menegasikan apa.
Yang terjadi di luar. Politik.
Luar negeri yang terjadi di
Luar sangat berdampak.
Di Indonesia. Begitu juga dengan
Maupun politik luar negeri memang.
Akan membuat situasi.
Menjadi lebih rumit dan bisa.
Jadi menjadi faktor pendorong.
Dari orang-orang untuk.
Lebih intensif melakukan aksi aksi.
Terhadap faktor domestik dan
Kemudian politik lokal dan kemudian.
Politik luar itu menjadi.
Penting ketika kita menganalisa.
Indonesia. Nah, Bung Solah sendiri melihat.
Bagaimana cara pemerintah kita.
Menangani ya saat ini dan.
Ke depannya apa yang penanganan.
Apa yang diperlukan ke depan.
Dunia kan semakin tidak menentu.
Juga, semakin rumit. Tidak menentu, betul.
Kalau saya lihat sebenarnya dalam soal.
Penanganan terorisme di Indonesia.
Pemerintah Indonesia itu kan.
Melakukan dua pendekatan. Yang pertama.
Cara penegakan hukum. Kalau
Kita bicara tentang soal penegakan.
Hukum, saya kira kita harus mengapresiasi.
Apa yang dilakukan oleh pemerintah.
Indonesia, terutama oleh polisi.
Hampir semua kasus teror.
Berhasil diungkap. Hampir semua.
Pelakunya berhasil ditangkap. Dan
Semuanya diproses dalam sebuah.
Pengadilan yang terbuka.
Menurut saya itu keberhasilan.
Pencegahan juga sangat banyak.
Misalkan bom panci yang.
Tadinya akan diledakkan dalam istana sebelum.
Mereka melakukan berhasil dicegah.
Tapi proses Deradikalisasi. Yang jadi soal.
Yang jadi soal itu adalah soft.
Strategi, yaitu pendekatan.
Deradikalisasi dan kontraradikalisme.
Itu yang menurut
Lemah dilakukan oleh.
Sampai saat ini saya belum melihat.
Lembaga seperti BNPT.
Melakukan sebuah program.
Dan jangka panjang ya.
Cukup efektif, kemudian jangka panjang dan bisa.
Diandalkan. Itu yang menurut saya.
Yang jadi soal sekarang ini. Saya
Melihat misalkan program-program yang
Dilakukan oleh BNPT lebih banyak.
Parade ceramah. Ceramah.
Dari satu tempat ke tempat yang lain.
Gitu loh, hanya membicarakan tentang.
Bahayanya terorisme dan.
Sebagainya. Saya melihat bahwa.
Strategi yang dilakukan oleh BNPT belum.
Belum cukup efektif dalam.
Menangani kasus terorisme di Indonesia.
Soft strategi ini menjadi penting.
Kenapa? Karena diharapkan yang
Namanya soft strategi, deradikalisasi.
Dan kontraradikalisme ini akan.
Menyelesaikan akar masalah terorisme.
Approach strategi, pendekatan.
Hukum itu kan hanya menyelesaikan.
Tindak pidana terorisme.
Tidak menyelesaikan akar.
Kita harapkan juga Bung Solah memberikan.
Masukan masukan ya bagi.
Deradikalisasi ini sendiri. Sekali lagi.
Terima kasih, Bung Solah.
Dan sejarah telah membuktikan bahwa.
Terorisme terjadi dalam berbagai bentuk.
Dengan tujuan menimbulkan.
Ketakutan memaksakan sebuah ideologi.
Atau menimbulkan instabilitas.
Politik dan keamanan.
Apa pun tujuannya, aksi terorisme.
Melalui kekerasan penyerangan.
Tidak dapat dibenarkan.
Sudah semestinya aparat dan pemerintah.
Hadir untuk melindungi masyarakat.
Serta mencegah terorisme.
Merusak ideologi bangsa.
Dan masyarakat juga di.
Dapat sebenarnya berperan serta.
Dalam pemberantasan terorisme melalui.
Pemahaman moral dan agama yang benar.
Untuk mencegah radikalisme.
Ya, saksikan kembali Insight besok.
Sampai jumpa dan bye-bye.